Ditreskrimum Polda Metro Jaya dan Polres Jakarta Timur membentuk tim gabungan untuk menyelidiki penyerangan terhadap Mapolsek Ciracas.
Untuk saat ini polisi sudah mengamankan beberapa barang bukti dan beberapa pelayanan di Mapolsek Ciracas sudah berjalan.
Untuk menyelidiki kasus penyerangan Mapolsek Ciracas yang dilakukan oleh sekelompok massa.
Pada Rabu dini hari, Unit Reskrimum Polda Metro Jaya dan Polres Jakarta Timur membentuk tim gabungan.
Akibat penyerangan tersebut, dua anggota polisi mengalami luka dan beberapa kaca di Mapolsek Ciracas mengalami kerusakan.
Mobil operasional Mapolsek Ciracas juga dirusak oleh sekelompok massa.
Walaupun demikian, beberapa pelayanan di Mapolsek Ciracas sudah mulai berjalan normal.
Penanganannya oleh Polda Metro sudah dibentuk tim gabungan dari Ditkrimum Polda Metro dan Polres Jakarta Timur.
Untuk menyelidiki kasus dugaan penyerangan terhadap Kapolsek.
Tim terus bekerja ya dalam rangka untuk mengungkap peristiwa tersebut.
Jadi himbauan kepada seluruh masyarakat tetap tenang.
Bahwa kasus tersebut sudah ditangani oleh kepolisian secara profesional.
Dan situasi Jakarta saat ini dalam kondisi yang sangat kondusif.
Silakan untuk masyarakat melaksanakan aktivitasnya sehari-hari seperti biasa.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Arief Kurniawan di Mapolda Metro Jaya, Jakarta.
Sudah ada informasi terbaru terkait hasil penyidikan penyerangan Mapolsek Ciracas.
Berdasarkan informasi dari Kabid Humas Polda Metro Jaya, Kombes Pol Argo Yono,
Ia membenarkan memang jika pada Selasa malam dan juga Rabu dini hari telah terjadi penyerangan ke Mapolsek Ciracas.
Dan Argo Yono menyebut memang ada sekelompok massa berjumlah ratusan.
Dan awal mula kedatangan massa tersebut ke Polsek Ciracas adalah.
Mencari keterangan para pelaku yang melakukan pengeroyokan terhadap anggota TNI Angkatan Laut dengan nama Kapten Komarudin.
Dan karena ketidakpuasan mereka terhadap kasus yang ditangani, yaitu kasus pengeroyokan.
Akhirnya massa kemudian tersulut emosi sehingga akhirnya terjadilah kegiatan atau aksi pengerusakan di Polsek Ciracas.
Dan tadi juga Argo Yono menyampaikan pada pagi hari tadi pada pukul
8.30 tim gabungan dari Polda Metro Jaya, Polres Jakarta Timur dan juga Polsek Ciracas sudah berhasil menangkap satu terduga pelaku pengeroyokan dengan inisial AP.
AP ini ditangkap di kediamannya di Ciracas dan pada saat ditangkap AP diketahui sedang dalam kondisi tidur.
Dan dari keterangan Argo Yono juga, selain mengejar AP, saya sudah menangkap AP, dari keterangan AP itu diketahui ada tiga pelaku lain, yaitu berinisial D, H, dan I.
Dan AP ini memiliki peran ia memegang korban dan juga turut serta melakukan pemukulan terhadap korban.
Dan untuk ketiga buronan lain yang belum tertangkap, yaitu berinisial D, H, dan I ini, diketahui keempatnya adalah berprofesi sebagai tukang parkir.
Dan tadi Argoyono menyatakan bahwa proses pengejaran akan terus dilakukan dan diharapkan dalam waktu singkat ketiga pelaku bisa segera ditangkap.
Karena informasi mengenai peran dan juga identitas mereka sudah dikantongi oleh pihak kepolisian.
Dan juga tadi Argoyono menyatakan Kapolsek Ciracas juga turut menjadi korban dalam insiden tersebut.
Dan saat ini Kompol Agus Widartono masih dirawat di Rumah Sakit Polri dan ia mengalami atau menderita luka lebam-lebam.
Sementara dari pihak kepolisian masih terus mendalami dan menyelidiki siapakah aktor ataupun pelaku perusakan terhadap Polsek Ciracas.
Sementara untuk kerugian material hingga saat ini masih dilakukan pendataan oleh pihak kepolisian. Eva. Baiklah, Arief Kurniawan melaporkan langsung dari Mapolda.